Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya pedutnya.
Bagaimana Raja tega?
Mereka itu yang keterlaluan.
Orang kupon gratis malah dijual.
Iya, kenapa kuponnya kamu beli?
Kan saya dermawan.
Ada apa, Kang Dadang?
Ada yang cemburu?
Doi.
Siapa yang cemburu?
Ini aja sama Aceng. Ceng.
Siapa yang cemburu, Ceng?
Saya tahu kamu teh menjebak saya.
Kamu sengaja kan nyuruh saya nyari informasi orang yang tidak punya anak?

Bye.
saya tidak bermaksud seperti itu nah

Febri. Pep. Neng. Neng. Neng. Bapak nggak ada hubungan apa-apa sama Bu Guru Yola. Bapak sayang.
Tadi manggil bapak.
Besok ibu mau pulang.

Sama Bu Guru Yola, Neng.
Tanya Om Idoi, tanya Om Aceng, tanya.
Febri ngeliat sendiri.
Bapak duduk berduaan sama Bu Guriola.
Ibu teh kerja di luar negeri untuk menghidupi siapa?
Bapak sama Febri kan?
Tapi Bapak di sini malah suka-sukaan sama Bu Guru Yola.
Bapak teh emang gak punya perasaan.
Bapak nggak tahu diri.
Kalau aku marah sama saya, Ceng.
Itu Kang Dadang.
Dan dicariin tuh sama mitra usaha bisnis durjana kamu.
Naon sih pada lari-lari ah?
Kang Dadang ke mana?
Capek nih bisnis sama orang ekonomi lemah.
Untungnya nggak ada.
Adanya sakit hati.
Ambil kembaliannya deh.
Sejak kapan si pedut ngasih kembalian?
Kembalian apa ngedadang?
Ini aja kurang 10.000.
Jangan mau dibesokin.
Besoknya si pedut itu setahun.
Gak percayaan amat sih cuma 10 ribu.
Ya udah besok dibayar. Ah.
Jangan percaya udah.
Lagi sekarang aja.
Minta sekarang biar lunas gitu.
Sekarang aja Kang Dadang lunasin.
Kalau nggak ntar ya besok.
Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya pedutnya.
Bagaimana Raja tega?
Mereka itu yang keterlaluan.
Orang kupon gratis malah dijual.
Iya, kenapa kuponnya kamu beli?
Kan saya dermawan.
Dari Hongkong.
Apaan sih melehoy?
Kamu teh kayak anak kecil aja.
Atau mau mainan yang bunyinya engkok?
itu mau mau
Kamu sih tadi ngajak-ngajak ngintip.
Yang pertama kali ngintip itu kamu sama Dadang.
Begitu saya mau ngintip, Akum keluar.
Mestinya tadi kamu jangan ikutan ngintip.
Jadi ketahuan deh.
Saya juga nggak mau ngintip tadinya, Doi.
Emang ketahuan kamu juga ngintip.
Ah, daripada saya juga ikutan bingung.
Saya pulang duluan ya.
Makasih ya, Doi, udah bikin dia bingung.
Eh, Dut, awas kamu balik ke sini lagi ya.
Awas ya kalau saya balik kamu masih di sini.
Gimana kalau aku marah sama saya, Ceng?
Aku gak akan marah sama kamu, melehoy.
Akan marah tapi akunya cemberut aja, diem aja.
Ada perlu apa ya?
Maaf, Mak, rumahnya mau dijual ya?
Boleh saya lihat-lihat dulu? Saya tertarik.
Boleh saya lihat ke dalam?
Boleh, mari silakan.
Enakan istri kita teh gak ada di rumah ya.
Sep, istri kamu mana?
Nggak tahu, Pak Kamtip.
Kamu bisa lari dari saya, tapi kamu nggak bisa sembunyi.
Saya tahu istri kamu terlibat dalam perdagangan bayi.